Panglima TNI, Kapolri, para kepala daerah yang hadir, yang saya hormati Ketua PBNU,
Yang saya hormati Ketua Baznas Nasional, beserta seluruh jajaran dan pimpinan Baznas Republik Indonesia, hadirin dan undangan.
Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena kita masih diberi kesehatan.
Dan kesempatan untuk bertemu kembali dengan bulan Ramadan, untuk menjalankan ibadah Ramadan.
Kita juga bersyukur bulan Ramadan yang suci datang kembali dan memberikan kesempatan kepada